Perubahan cuaca ekstrim yang telah dirasakan beberapa hari belakangan.
Membuat Presiden Joko Widodo turut berkomentar.
Ditemui usai melantik Kepala Staf Angkatan Laut yang baru.
Presiden mengimbau agar masyarakat memantau dan mengikuti informasi yang disampaikan BMKG.
Ikuti semua informasi dan ikuti semua yang disampaikan oleh BMKG.
Sementara itu prediksi adanya potensi hujan lebat hingga awal 2023 di ibu kota.
Pemprov DKI Jakarta bersama BNPB, BPBD, BRIN, TNI AU, dan BMKG.
Bekerja sama mencegah terjadinya banjir di sejumlah titik.
Selain memantau 12 titik pintu air dan melakukan simulasi pendistribusian perahu karet.
Ke 25 kelurahan rawan banjir.
BPBD DKI Jakarta beserta Pemprov DKI berencana melakukan modifikasi cuaca.
Upaya antisipasi cuaca ekstrim hingga Januari mendatang.
Dengan melakukan persemaian garam-garam mungkin bisa 800 kg atau 2,4 ton.
Dengan pesawat-pesawat TNI AU untuk kita lakukan di udara Jakarta.
Kita harapkan nantinya kalaupun terjadi hujan mungkin intensitasnya tidak lebat.
Mungkin hanya gerimis misalnya, ataupun bisa kita dorong oleh tim tersebut.
Ke perairan Kepulauan Seribu misalnya, sehingga cuaca ekstrim itu tidak harus jatuh di.
Atas wilayah Jakarta.
Pemprov DKI Jakarta mengimbau masyarakat tetap tenang terhadap perakiraan cuaca ekstrim.
Yang akan terjadi hingga akhir Januari mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.